Menurut Dirut PD Pasar Jaya Arief Nasrudin, pihaknya sedang mengatur pelaksanaan vaksinasi.
Hal ini tidak mudah mengingat banyaknya jumlah pedagang pasar yang menjadi penerima vaksin.
Kesulitan utama adalah pendataan individu yang berhak menerima vaksin.
Dan memastikan proses vaksinasi berjalan sesuai protokol kesehatan.
Di awal karena mungkin ada info-info yang mungkin belum bisa dipastikan apakah info itu benar.
Sehingga kemudian ketika kita kemudian juga melakukan testimoni kepada mereka yang sudah tervaksin,
Respon ini sangat cepat tertangkap oleh masyarakat luas.
Sehingga kemudian akhirnya ya ini yang tadi saya sampaikan, kami justru keteteran gitu, walaupun kemudian tetap kami atur.
Selain pedagang pasar, para pelaku jasa hotel dan pariwisata juga akan menerima suntikan vaksin.
Sekretaris Jenderal Perhimpunan Hotel dan Restoran Indonesia, Maulana Yusran.
Mengatakan respon positif datang dari para pelaku usaha jasa pariwisata.
Jadi memang antusias sekali karena kami di sektor pariwisata itu memang inilah harapan kami.
Bahwa dapat diberikan vaksin sehingga kami dapat bergerak kembali yang sudah 12 bulan.
Sejak COVID ini ada di Indonesia itu sektor hotel dan restoran itu memang agak sulit untuk beroperation sampai saat ini, gitu, Mbak.
PHRI akan memastikan terlebih dahulu siapa saja yang berhak menjadi penerima vaksin.
Mengingat banyaknya jumlah dan area pekerjaan pelaku pariwisata tersebut.
Tim Liputan CNN Indonesia.